Sebagai partai yang memiliki sejarah panjang di dalam memperjuangkan demokrasi.
Sebagai partai yang memiliki sejarah panjang di dalam memperjuangkan demokrasi, kita tetap menempatkan penting adanya checks.
And balances, bahwa demokrasi memang memerlukan kontrol dan penyeimbang.
Namun kita juga tidak menafikan bahwa berpolitik mengandung esensi untuk selalu mendapatkan kekuasaan.
Hanya bedanya apa toh?
Yaitu strategi dan cara untuk mendapatkan kekuasaanlah yang membedakan kita dengan yang lainnya.
Dalam menghadapi tantangan yang tidak mudah ke depan.
Demokrasi semakin memerlukan penopang masyarakat.
Sipil yang kuat, pers yang handal.
Jangan lagi suka bully-bully, aduh pusing.
Lalu bebas tapi terukur.
Bukannya bebas liberalism, bebas, terukur, termaktub dalam Pancasila.
Dan mengabdi pada upaya mencerdaskan kehidupan bangsa.
Demokrasi juga memerlukan partai politik.
Yang sehat dan berterlembaga.
Serta sistem hukum yang benar-benar berkeadilan.
Lalu bagaimana sikap PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan?
Tentu harus dicermati dengan sesakma.
Partai harus mendengarkan semua suara akar rumput.
Dari yang berteriak-teriak sampai sayup-sayup.
Dan terus berjuang bagi terlembaganya demokrasi yang sehat.
Bagian daripada skala prioritas kita di Rakernas kelima ini.
Apa yang saya pikirkan saat ini lebih pada tanggung jawab.
Agar berbagai persoalan yang berkaitan dengan perekonomian rakyat.